Untuk melewati tempat ini.
Membawaku mengitari.
Dulu di tempat ini.
Terus menghuni sanubari.
Oh, mengapa bayangnya bertaut?
Terus menghuni sanubari.
Terus menghuni sanubari.
Kita persilahkan dulu duduk.
Wah, saking asiknya sampai berdendang dan bergoyang.
Jadi bikin memori juga ya kayak kayak gini ya, memori kondangan.
Ini berarti tadi yang baru aja dinyanyiin adalah lagu Memori Biru?
Wah, mungkin bisa Biru. Wah, seru banget lagunya ya.
Minggu-minggu agak sedikit udah nggak terlalu panas kayak biasa ya.
Nah, mungkin bisa jelasin juga ya, Des, ini makna dari lagunya Memori Biru ini apa sih, Mas, sebenarnya?
Memori Biru tuh lagu orang belum move on sebenarnya.
Desi kaget. Desi ya, kayaknya pas banget ya.
Jadi kayak pengamanan pribadi sih. Jadi.
Aku jalan ke sebuah tempat yang di mana dulu berjanji dengan mantan pasangan untuk bersama, tapi sekarang udah nggak bersama-sama lagi, tapi saya harus melewati jalan itu.
Ada bantuin untuk ini juga, ngasih inspirasi juga. Jangan.
Kalau mereka curhat jadi lagu, kita curhat di media sosial viral.
Iya, jadi viral. Benar. Aduh, jadi digoreng deh.
Nah, tapi ini kan Kidung Hara, namanya unik nih Mas ya.
Tapi sedangkan masnya namanya Piko.
Cerita nggak kenapa sih kok pilih nama Vicky Dunghara?
Kidungara. Sebenarnya nama Kidungara tuh baru ya, karena aku baru merilis sebuah album kan.
Dulunya aku memperkenalkannya namanya Viko Nainggolan.
Tapi dirasa kayak namanya kepanjangan gitu, kayak di flyer atau pas poster gitu.
Jadi pengen kayak musisi zaman sekarang memakai nama moniker atau alias.
Dan mencari nama Kidungara. Kidung kan lagu.
Kalau hara tuh zat di tumbuh-tumbuhan yang bikin berkembangnya tumbuh-tumbuhan.
Jadi kayak doanya semoga laguku berkembang, teman-temanku berkembang, semuanya berkembang.
Ini teman-temannya emang udah dari biasa ngikut ini karena memang mungkin dari kuliah atau
Apa teman dekat, ada jangan-jangan ada teman dekatnya juga.
Nggak, jadi emang temen nongkrong sih.
Kebetulan mereka support aku bikin lagu, perform bareng-bareng.
Jadi aku anggap keluarga. Jadi Kidung Ara tuh nggak Viko doang.
Harapannya biar teman-teman juga Kidung Haramania mantap.
Melati. Melati, putih-putih melati Alibaba. Soalnya di
Suaranya disamarin tetap nggak bisa masuk hidung Hara juga kayaknya.
Nah, ini seru-seru banget ya, rame banget.
Kira-kira ada cerita-cerita lucu nggak sih kalau misalnya lagi manggung bareng?
Deket banget. Bahkan kita tidur barengan ya.
Barengan ada satu perempuan, aku agak bingung. Kadang-kadang.
Maksudnya kayak di badge test kita juga.
Sering ngelawak bareng, kocak-kocakan bareng biar nggak tegang.
Kayak misalkan perform juga gue pernah blunder ya.
Jadi kan niatnya mau keren-kerenan pakai toa lagunya gitu ya.
Ternyata tahunnya belum aku preparein.
Suaranya suara Mandarin, lagu Mandarin.
Teo te te to te to te. Oh, itu malu banget. 3 kali lagi.
Untuk itu zamannya kalau udah viral udah tuh kelar.
Oke, ini menyatukan tujuh kepala ini mulainya dari kapan?
Ini gimana bisa ngumpulin tujuh orang kayak udah kayak ini bola Dragon Ball.
Dragon Ball, Tujuannya gimana nih? Awal mula.
Kita produksi yang bareng, bikin lagu bareng.
Terus Rama punya kenalan teman-teman si Giarda, Sam dan lain-lain.
Jadi kita dari teman ke teman ternyata satu frekuensi.
Nggak, kok sistemnya dari mulut ke mulut kayak MLM ya jatuhnya.
Iya, maksudnya dari teman ke teman kita punya referensi lagu yang sama.
Dan kita kumpul mau bantu aku bikin karya.
2000 2 tahun lalu ya? Dua.
Berarti udah bareng-bareng nih ke mana-mana manggung 2 tahun ya? Lama 2 tahun.
Tapi untuk ngegabungin chemistry gitu kan cukup susah.
Bahkan kita pernah manggung kayak baru 3 kali gitu.
Jadi kalau misalnya apa namanya?
Pengalaman ketika manggung sendiri itu ada cerita-cerita lucunya nggak?
Kayak kita senang sih kayak misalkan.
Mungkin lebih ke happy ya, kita kayak ngerjain sesuatu.
Kayak mungkin yang kocak-kocaknya kayak tadi yang aku ceritain di sebuah festival.
Kidung Hara sendiri sebenarnya genrenya tuh ke mana sih?
Tadinya pengen dangdut psychedelic, cuma kan nggak bisa.
Jadi emang kiblatnya lagu-lagu 80-an, 90-an.
Zaman-zaman Chrisye, Guruh Soekarno Putra.
Jadi aku benar-benar terinfluence sama musik-musik zaman dulu.
Oke, 80-an ya Des ya.
Dan kita masih akan juga lama juga berbincang dengan Kidungara.
Jadi kita akan jeda dulu sejenak.
Tetaplah di Sapa Indonesia Akhir Pekan.

Pagi dong Hara. Aduh, udah mau siap-siap mau perform lagi nih.
Soal inspirasinya, eh sorry, genrenya tuh.
Di Indonesia gitu. Inspirasi saya tuh Guruh Soekarno Putra, Yoki Suryo Prayogo emang jadul sih.
Tapi emang zaman dulu emang suka didengerin lagu-lagu Chrisye sama papa kan. Jadi kayak terpatri.
Jadi dengerin terus, secara nggak langsung aku bikin lagunya nuansanya sama-sama tuh Pop Retro.
Inspirasinya pencipta lagu zaman dulu. Jadi emang jadul, dengerinnya orang-orang yang jadul. Emang jadul. Kalau kita kalau
Nah, kalau kita nih kan bertujuh nih rame banget nih. Tadi udah sebenarnya kalau di belakang layar tuh mereka lebih asik sebenarnya.
Tapi kok kalau di sini kok diem kayak kanebo kering ya. Ini yang ketawa nih.
Ini kalau untuk 2 tahun ini, chemistry-nya itu seperti apa untuk menyatukan kalian ini awal-awal ini gimana sih?
Sama-sama nongkrong. Nah, itu yang perempuan tuh kakak tuh ketawa. Iya.
Pernah selek kan kamu ini salah satu anggota yang perempuan sendiri di sini.
Ini gimana nih bisa menghadapi enam kepala laki-laki yang sudah Puber lanjut ini? Ya, gitu lah.
Saya kakaknya teman-teman lah.
Kalau untuk berbagi perannya sendiri ketujuh orang ini, biasanya kalau ini ibu, nah ini gimana kalau di ini untuk bisa blend in sama yang lain di Kidung?
Enggak sih, sebenarnya kita emang di luar ini banyak project bareng juga.
Maksudnya banyak project dengan IP band yang lain juga.
Jadi emang pas nongkrong ya udah.
Maksudnya ngeblend aja tergantung kita lagi mau garap apa, garap yang Kidung Hara, ya udah kita tinggal nyamain visi misinya ke mana.
Terus repertoar yang dituju seperti apa, udah gitu.
Berarti tergantung ini ya, tergantung cuanan yang mana baru nih diprioritasin ya.
Kalian itu juga seperti itu juga atau gimana tuh untuk Kidung Hara?
Benar sih, memang benar sih kalau dibilang nongkrong dulu, ya pasti nongkrong dulu.
Karena kan chemistry itu dibangun dari kedekatan dulu.
Kalau kita dibangun dari rasa percaya, semuanya pasti baik-baik aja.
Udah lihat di Google soalnya. Iya.
Iya, kita kebanyakan Nula Jonan terus.
Oke, ya udah kalau gitu kita juga mau nongkrong juga.
Dengerin lagu Dewi Pelita, mungkin sedikit aja Dewi Pelita ini inspirasinya tentang apa?
Dewi Pelita itu tentang jadi ada sebuah pasangan yang salah satunya punya masalah, tapi pasangan lainnya membantu untuk menerangkan dan menyelesaikan masalah.
Oke, dari inspirasi pasangan yang problematik.
Kita akan coba dengerin gimana sih di interpretasinya tetap di Sapa Indonesia Akhir Pekan bersama Kidung Hara.
Dewi Pelita, oh Dewi Pelita, oh Dewi Pelita selamanya.